Yang pertama yang perlu didengar oleh mahkamah adalah
Saudara Muhadjir Effendy, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Kemudian yang kedua, Bapak Airlangga Hartarto, Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Tiga, Ibu Sri Mulyani Indrawati, Menteri Keuangan.
4. Ibu Tri Rismaharini, Menteri Sosial.
Ya, insya Allah saya hadir. Undangan sudah saya terima tadi malam.
Itu kan tupoksinya pemerintah. Silakan menjelaskan tupoksi pemerintah.
Tentu kalau di pemerintah kami sudah komunikasi. Udah siap hadir.
Insya Allah. Mestinya saya harus ke Mesir.
Mengantar bantuan tadi yang dilepas oleh Bapak Presiden.
Tapi karena ada panggilan dari MK, tadi malam baru kita putuskan untuk memenuhi panggilan.
Sudah tahu. Berarti sudah diizinkan Pak Jokowi berarti ya?
Ya, semuanya akan hadir karena diundang oleh MK, semuanya akan hadir.
Ya menerangkan apa yang sudah dilakukan masing-masing menteri.
Kalau Bu Menteri Keuangan misalnya mengenai anggaran seperti apa.
Kalau Bu Mensos mengenai bantuan sosial dijelaskan seperti apa.
Nanti akan dijelaskan semuanya lah, ditunggu aja hari.
5. Karena ini keterangan yang diminta oleh mahkamah, maka nanti pihak-pihak tidak kami sediakan.
Pertanyaan. Siapa pun tentu harus hadir ya, harus, dan saya kira itu kewajiban konstitusional ya.
Oh ya, termasuk seperti apa politisasi, apa seperti bagaimana.
Itu urusannya nanti urusan MK lah yang akan menilai. Ya.
Usul kami adalah kalau dimungkinkan untuk menghadirkan Kepala Kepolisian Republik Indonesia.
Kalau memang hakim MK nanti mengundang, dengan senang hati kita akan hadir. Kita
Taat terhadap aturan dan konstitusi.
Selamat malam, saya sudah bersama Ketua Mahkamah Konstitusi pertama periode 2003.
Prof, terima kasih sudah kembali datang di Rosi.
Tahun lalu. Karena Prof sebagai ketua MK, Majelis Etik.
Yang hasilnya waktu itu menonaktifkan atau memberhentikan.
Anwar Usman sebagai ketua dan melarang terlibat dalam penanganan perkara.
Pilpres dan pileg yang ada hubungan dengan PSI.
Maka kali ini kita melihat tidak ada Pak Anwar Usman.
Menyidangkan Sengketa pemilu. Ya, betul.
Saya mau tanya dulu, Prof, bagaimana melihat persidangan soal sengketa Pilpres?
Dari mulai hari pertama sampai hari ini, hari Kamis 4 April ini.
Apa pandangan Prof. Jimly?
Ya, saya sih ikut bersyukur gitu ya. Pertama,
Meskipun tidak nonton seluruhnya, tetapi.
Secara umum ini menggambarkan.
Karena semua pihak, semua partai dan semua paslon ya.
Itu mengajukan perkara PHPU dan juga Pilpres.
Maka ini menunjukkan bahwa.
MK itu kembali jadi tumpuan harapan akhir.
Dari semua kemelut persoalan.
Sebagai ketua MK yang pertama merasa ini momentum.
Yang dipercaya sebagai lembaga pencari untuk mencari keadilan terakhir.
Seandainya tidak ada pergantian ketua MK.
Maka sampai sekarang ketua MK-nya masih Pak Anwar Usman.
Bagaimana itu kubu 01 dan 03 mau mengajukan perkara ke MK?
Nah, jadi kita syukuri apa yang sudah diputus oleh MKMK kemarin.
Tahun lalu itu sudah tepat.
Ya, untuk memberi ruang pada penyelesaian masalah-masalah.
Soal putusan 90 Mahkamah Konstitusi.
Yang meloloskan batas usia.
Itu masih dipersoalkan dalam dalil para pemohon.
Itu kan diputuskan oleh MK dan dianggap cacat.
Putusan yang mengikat, final dan mengikat.
Kalau kemudian urusan itu masih menjadi dalil di Mahkamah Konstitusi,
Masuk, bagaimana Prof Jimly melihatnya?
Sesuatu yang diputuskan oleh MK.
Diributkan lagi atau dipersoalkan lagi.
Dalam sengketa Pilpres kali ini.
Jadi putusan MK itu putusan mengenai aturan main.
Putusan MKMK mengenai orang yang membuat keputusan.
Jadi kewenangan MKMK itu hanya berurusan dengan perilaku etik orang yang membuat keputusan.
Yang pertama tadi tentang putusan MK.
Itu menurut konstitusi final dan mengikat. Ya.
Jadi sama kayak undang-undang dibuat DPR.
Ternyata 15 anggota pansusnya terima suap.
Diproses hukum, masuk penjara.
Masuk penjaranya 15 orang anggota pansus yang membuat merancang RUU.
Yang kemudian ditetapkan oleh institusi DPR menjadi undang-undang.
Itu dua hal yang harus dipisah.
Meskipun prosesnya sendiri dianggap cacat ya.
Undang-undangnya itu sah. Ya, tapi
Putusan 90 itu kan masih menjadi salah satu dalil para pemohon.
Maka kemudian pertanyaan logisnya.
Adalah apa masih relevan?
Itu tetap dipersoalkan dalam dalil.
Petitum itu kan istilahnya permintaan.
Toh nanti ada jawabnya di putusan hakim.
Masing-masing ini dipersilahkan untuk berargumen.
Tentu pihak sebelah itu akan punya kontra argumen.
Jadi proses peradilan itu memang.
Proses yang harus menyediakan mekanisme.
Prof, kalau begitu saya masuk ke pertanyaan yang sangat
Yaitu kalau kita dengar sampai hari ini.
Yang paling mendasar itu adalah.
Apakah menjadi tempat yang memiliki kewenangan?
Untuk mengadili sengketa Pilpres.
Di luar perselisihan soal angka.
MK selalu sebut jangan sebagai mahkamah kalkulator.
MK tidak memiliki kewenangan.
Seperti apa yang didalilkan para pemohon.
Jadi ini dua kutub yang sangat berbeda.
Dan menjadi original intent.
Dari dirumuskannya kewenangan MK itu.
Bahwa MK ini menangani.
Mengadili dan memutus perselisihan.
Tentang hasil pemilihan umum.
Jadi bukan tentang yang lain.
Memutus yang menang jadi kalah.
Satu soal perhitungan suara.
Kursi presiden itu untuk siapa?
Sehingga nggak bisa dituduh MK itu.
Ya, kalkulasi itu kan bagian dari.
Berarti MK memiliki kewenangan juga.
Apa yang terjadi sebelum pemilu.
Mengenai hasil itu menyangkut angka.
Ada juga misalnya dari segi angka.
Dari segi posisi bisa aja.
Untuk misalnya menyelidiki tentang.
Mencari tahu tentang bansos.
Sebagai bahan-bahan untuk.
Argumentasi, bahan untuk menilai hasil.
Dan bisa juga berpengaruh kepada hasil.
Tapi intinya yang diputus oleh MK.
Apakah MK akan menetapkan
Salah satu yang menjadi permohonan. Nah.
Ini menyangkut hasil atau menyangkut proses.
Dan MK pernah melakukan kesalahan.
Membuat putusan di Waringin Barat.
Yang dimenangkan oleh KPU.
Nah, itu kan sudah telat.
Kan sudah permainan sudah jalan.
Tidak dijalankan tahun 2010.
Sampai ke Mahkamah Agung dimenangkan.
Karena Prof Jimli mengambil contoh itu.
Berarti MK tidak memiliki kewenangan.
Pasangan calon peserta pemilu.
Tapi itu bukan mengenai hasil.
Lembaga yang diberi kewenangan menanganinya.
Itu yang memang menjadi salah satu.
Maka Bawaslu adalah tempatnya.
Misalnya, itu tidak pernah ditanggapi dengan serius.
Sekali lagi dianggap sebagai tempat paling terakhir.
Kalau misalnya Prof mengatakan itu di Bawaslu.
MK tidak berwenang mengadili.
Karena ini bukan ranahnya MK.
Tapi persoalannya apakah betul?
Tidak bisa membuat keputusan.
Gara-gara prosesnya itu keliru.
Maka hasilnya juga tidak benar.
Nah, MK bisa menetapkan.
Karena terbukti prosesnya tidak diikuti.
Misal gitu. Itu kan jadi bukti.
Bahwa yang menang harusnya yang kalah.
Argumen seperti itu bisa dipakai.
Itu dua perhitungan suara.
Ya memang dua itu hasil itu. Jadi artinya benar.
Atau sejalan dengan apa yang dikatakan.
Urusan bansos harus masuk ke sidang MK.
Bagaimana kalau misalnya bansos itu secara masif?
Bisa berakibat yang menang jadi kalah.
Misalnya si A menang.
Tapi gara-gara ini ada masif terstruktur.
Bukan gubernur ya, tingkat kabupaten biasanya.
Yang tadinya kalah jadi menang dia gara-gara.
Tidak mungkin. Tapi fokus.
Objektum litisnya itu tentang hasil.
Bukan tentang prosesnya itu.
Bisa saja asal argumennya bisa.
Memanggil 4 menteri dan DKPP.
Untuk menguntungkan pihak-pihak.
Oleh Dewan Kehormatan Penyelenggaraan.
Dinilai pelanggaran etika berat.
Untuk menguntungkan keluarganya sendiri.
Saya masih bersama Ketua Mahkamah Konstitusi.
Ketua Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Didengarkan juga pandangan tentang etik.
Ya tentu begini ya.
Di pengadilan itu ahli itu.
Itu kalau dia diajukan oleh pihak.
Pendapatnya dulu, cocok nggak sama dia.
Maka ahli di persidangan pengadilan itu.
Ya, jadi ini yang berlaku itu.
Penuntut atau pemohon dengan yang.
Termohon masing-masing menghadirkan.
Bisa kita lihat dari ahli hukum.
Ahli etika, ahli agama.
Pasti dicek dulu oleh pihak.
Pengadilan. Jadi pengadilan itu memang.
Pertanyaan kan sekali lagi soal.
Prof. Oke, soal bansos. Dan kaitan dengan bansos.
PMK Pak Muhadjir dan juga.
Pemanggilan empat menteri ini.
Kepentingan pihak, tapi ada juga.
Biasa, tapi dalam hal ini.
Itu di mana? Menurut Prof salah satu itu dianggap salah satu
Para pemohon tidak diizinkan.
Dan Ketua MK juga mengatakan.
Pemohon. Jadi bagaimana melihat
Mereka ngerti kalau ini dibiarkan.
Menjadi pihak yang diajukan.
Antara lain ini posisi.
Ya kan, kok sepertinya.
Padahal dia harusnya netral sebagai.
Sikap MK itu menurut saya.
Memanggil para menteri yang dianggap terkait.
Tetapi supaya ini juga.
Diizinkan untuk bertanya, hanya majelis.
Hanya majelis. Itu untuk mengamankan.
Posisi narasumber itu tidak.
Murni memberi keterangan apa adanya.
Dan baiknya juga begini ya, Prof ya. Dan lain-lain sebagainya.
Izin itu keluar dari presiden atau menteri.
Kewajiban untuk datang. Karena kalau misalnya
Mau dikirim jadi saksi, diajukan.
Kalau misalnya Kapolda dipanggil.
Ikut campur urusan politik praktis.
Oh, penting juga ini Kapolda dipanggil.
Diajukan oleh pemohon karena kepentingan.
Nah, gitu. Termasuk ada ide untuk.
Mahkamah menilai memang ada kebutuhan.
Itu mengatakan akan menghadirkan Kapolda.
Sebagai saksi, kita tidak melihat.
Ya macam-macam itu perspektifnya itu.
Waduh, berarti lah gitu. Karena.
Pihak pihak yang berperkara itu.
Ahli yang memperkuat dirinya.
Buah simalakama, pasti dia nggak mau.
Atau kalau dia mau bisa dipecat.
Nggak boleh sebagai Kapolda, nggak boleh ikut berpolitik.
Prof, kalau kita lihat sebenarnya.
Para menteri itu semuanya sudah terpublikasi.
Dengan rapat dengar.
Apa yang bisa membedakan keterangan para menteri ini?
Apa yang sudah dikatakan secara luas.
Ya kan belum semua orang.
Yang beredar ya di publik.
Ruang sidang MK itu bisa dipakai.
Mengungkapkan ragam pendapat yang berbeda.
Yang kedua untuk klarifikasi.
Iya, itu konteksnya beda.
Nah, sekarang atas permintaan dan kebutuhan bersama.
Yang 400 triliun itu apaan?
Nah, jadi kalau misalnya sudah diterangkan.
Itu termasuk subsidi BBM.
Bagi-bagi sembako untuk.
Kayak begitu untuk memenangkan.
Nah, lalu dikaitkan dengan 400 triliun.
Sehingga berkecamuk itu kesimpulan.
Kan ada tiga sebab orang berbeda pendapat.
Zaman sekarang zaman post-truth.
Nah, data ini kalau dicocokkan.
Yang kedua, perbedaan sudut pandang.
Beda kubu 1, kubu 2, kubu 3.
Nah, maka ada ruang sidang.
Maka perbedaan itu bisa diatasi.
Yang ketiga karena kepentingannya beda.
Semua orang diajak berpikir kepentingan yang lebih besar.
Jadi mekanisme di MK ini.
Betul. Jadi ini bukan tentang sekedar menang kalah. Itu.
Dan kemudian bagaimana aturan itu.
Tapi bisa ada yang punya data.
Nah, ini harus jadi pembelajaran terlepas dari soal.
Siapa yang menang, siapa yang kalah di putusan nanti.
Dibiarkan lagi yang kayak gini, misalnya gitu kan.
Antara sengketa pemilu dalam hal ini.
Terstruktur, sistematis, dan masif.
Itu tidak menjadi bahan yang dituding.
Itu yang ada juga tudingan soal.
Pemilu atau pilpres yang TSM.
Yang dituding sebagai
Dia presiden. Nah, pertanyaan saya.
Bagaimana para menteri yang
Notabene kabinet pembantu presiden.
Berbeda dengan apa yang
Saya rasa yang diperlukan dari menteri itu.
Keterangan apa adanya aja.
akan disampaikan oleh menteri.
Kepentingan pemilu. Tidak mungkin akan ada Dan
Dan itu dinikmati hampir semua partai.
Itu ada juga namanya itu kunjungan kerja.
Itu kan dari APBN semua itu.
Itu cukup menjadi bahan.
Bagi kita untuk perbaikan ke depan.
Saya menangkap pesannya Prof. Jimli.
Yang seperti ini tidak terulang lagi.
Menjadi kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Kalau Mahkamah Konstitusi ini diminta.
Paslon 03 memaksa mahkamah.
Beginsel atau asas yuridikitas.
Apa tadi tanggapan Prof. Jimly?
Nah, itu tadi saya bilang para.
Pihak itu berhak mengajukan.
Yang berada di pihaknya masing-masing.
Penggugat tergugat dengan lawyernya masing-masing.
Nanti kita harus hormati putusan.
Bagaimana para majelis hakim.
Mengkoreksi ada sesuatu yang mungkin.
Persidangan 2024 kali ini.
Sengketa pemilu presiden 2000.
Banyak orang melihat, waduh ini pemilu terburuk dalam sejarah.
Peradaban demokrasi kita ke depan.
Apa pandangan Prof Jimly soal ini?
Jadi kan saya selalu bilang.
Institusi politiknya belum kuat.
Feodalnya masih terlalu dominan.
Pusat kekuasaan itu akan mempengaruhi.
Nah, jadi kalau ada incumbent misalnya.
Sampai ke desa, yaitu.
Nah, sekarang dia tidak kampanye.
Sama juga orang lihat anaknya.
Ketika Pak SB tidak lagi mencalonkan diri.
Yang dalam sengketa pilpres ini dianggap ikut.
Tapi itu juga sebabnya.
Sekarang ini yang memutuskan.
Itu kan dinamika politik internal.
Tapi yang dimarahin orang Presiden Jokowi.
Orang berharap dia mesti larang dong.
Jadi kita nggak usah terlalu serius juga ini.
Itu yang mau saya tanyakan pada Prof. Jimly.
Memiliki tanggung jawab memenangkan paslon.
Jadi ini kan soal ilmu cocokologi.
Kan sudah ada aturan undang-undang.
Bahwa kepala daerah itu.
Nah, tiba-tiba ada urusannya.
Jadi itu adalah penjabat gubernur itu.
Ternyata itu menguntungkan paslon yang lain.
Jadi ini kadang-kadang.
Kejadian-kejadian sifatnya masif.
Semua caleg, semua paslon.
Semua internal itu main semua.
Bahkan DPD juga begitu.
Kalau kita misalnya fokus pada persidangan.
Siapa yang mendalilkan dia harus dapat dibuktikan. Ya.
Menitik beratkan dua kutub.
Yang menitik beratkan konteks ini.
Jadi balance, memang betul harus begitu.
Nanti hakim akan menilainya.
Tentu yang kubu satu yang diambil.
Kalimatnya begini kira-kira hari ini kita dengar.
Siapa yang mendalilkan, dia yang harus membuktikan.
Itu ada di peradilan di bawah Mahkamah Agung.
Apa tanggapan Prof Jimli?
Itu prinsip universal begitu.
Tidak ada kaitan MK dan MA.
Begitu tidak bisa dapat dibuktikan.
Aparatur negara atau penjabat gubernur.
Maka itu tidak bisa dianggap.
Sedikit pun sebagai bagian dari upaya.
Jadi tetap itu jadi bahan pertimbangan.
Ya, untuk kelas pilpres.
Terutama bupati yang incumbent.
Dan sudah banyak kasusnya.
Tapi untuk pilpres itu kan.
Nah, itu yang repot, berat gitu.
Sekali itu antara kubu.
Waktu itu Megawati dengan Wiranto.
Oh ya, 2009, berarti ini yang keempat.
Jadi mungkin kalau udah sering nanti ada itu.
Memberikan dukungan kepada Mahkamah Konstitusi.
Memberikan keadilan yang sifatnya.
ketua mahkamah konstitusi periode dua ribu tiga dua ribu delapan
Dan Ketua Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Majelis Hakim ini.
Yang bersifat prosedural saja.
Solusi jangka pendek menang kalah.
Belum pernah terjadi dalam sejarah.
Biasanya yang demo itu mahasiswa.
Jadi artinya ini ada masalah.
Mereka itu dalam kaitannya dengan case.
Tapi Ada sesuatu yang harus ditanggapi.
Tapi pemerintahan kita 5 tahunan ini.
Berhubungan juga dengan day to day politics.
Yang juga ikut ditentukan.
Menengah dan elit, termasuk.
Cara berpikir para guru besar ini.
Tidak dikelola atau tidak ditanggapi.
Wah, ini repot kita pemerintahan 5 tahun ke depan.
Anda melihat ini juga menjadi satu tantangan ya?
Kalau apa yang disuarakan oleh para guru besar ini.
Masalah hidup kita bernegara kita ini.
Siapa menang, siapa kalah, itu legal.
Tapi soal legitimasi itu lain lagi.
Ya kan tidak legitimate meskipun legal.
Legalitas yang baik itu.
That's it. Nah, jadi Ini yang disuarakan oleh para guru besar.
Yang disuarakan soal isunya.
Saya selalu mengatakan dalam sejarah.
Profesor, doktor, tiga kali botak saking pinternya.
Emosinya sama aja dengan orang biasa. Satu.
Tapi ini kayaknya lebih marah ini.
Ini membuat semua orang marah.
Nah, coba setelah Gibran ditetapkan.
Yang menetapkan adalah Prabowo dan koalisi.
Hampir semua orang marah kepada Jokowi dan keluarganya.
Karena ini cara berpikirnya ini menyalahkan soal.
Nah, jadi menurut saya ini momentum.
Ya, dan Prof tadi Dan Prof. Jangan feodal lagi gitu loh.
Tadi kan sudah mengatakan bahwa sidang MK ini.
Sengketa angka, selisih perolehan suara. Siapa menang, siapa kalah.
Tetapi harus ada catatan.
Harus di momentumnya dipakai.
Supaya indeks kualitas demokrasi.
Jadi soal MK ini apakah
Ya, ahli tata negara juga mengatakan.
Mendiskualifikasi paslon tertentu.
Sesuatu yang bisa dikabulkan oleh.
Jadi isunya objek perkara.
Siapa yang berhak duduk dan siapa
Dan pembuktian. Jadi bukan.
Cari di tempat lain, tidak ada. Why?
Karena kita ingin pemilunya itu.
Tadinya ada Panwaslu di dalam KPU.
Di dalam KPU ada namanya Dewan.
KPU dan sekaligus Bawaslu.
Di MK gitu loh.
Sedangkan mengenai proses, mengenai
Gakkumdu. Jadi kalau misal.
Ada penyelenggara yang melakukan.
Tindak pidana yang terkait pemilu.
Apa, ada polisi, ada.
Kejaksaan, dibawa ke pengadilan negeri.
Di Bawaslu sebagai pengadilan tingkat satu.
Nah, jadi ini sudah lengkap mekanismenya ini.
Dipersoalkan di MK ini tentang hasil.
Ingat, hasil itu bukan hanya angka.
Kursi harus duduk didudukin siapa.
Itu bisa mengubah hasil. Bisa mengubah hasil.
Di pilkada bisa juga dilakukan.
Di Pilpres karena dalam asal ada bukti.
Ahli tata negara yang lain mengatakan tidak bisa.
Pemilu. Berarti Prof termasuk dalam rezim.
Yang apa yang disengketakan.
Dilakukan treatment yang sama di
Tinggal nanti bagaimana hakim menilai.
Angka-angka. Jadi jangan.
Diledek MK ini mahkamah keluarga.
Apa yang terjadi di Pilpres ini.
Terima kasih Prof. Jimly Asshiddiqie.
Rosi. Kita jumpa lagi Kamis depan.